Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Update.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo resmi ditunjuk sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan ad interim.
Hal ini dikarenakan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan akan melakukan perjalanan dinas luar negeri.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo pada Kamis siang tiba di kantor Kementerian Kelautan dan Perikanan di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Menteri KKP ad interim ini mengatakan bahwa pihaknya telah diamanatkan Presiden Joko Widodo untuk melaksanakan tugas Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Dia menegaskan percepatan untuk persiapan langkah-langkah di tahun 2021 akan menjadi konsentrasi dengan sejumlah eselon 1 di KKP.
Yang paling harus mendesak adalah merampungkan tugas program, konsepsi, aktivitas di 2020, baik secara faktual, administrasi maupun keuangannya. Ini pekerjaan besar sekali. Nah, dan Irjen akan tentu melakukan.

Yang kedua, mempersiapkan program program 2021 yang pasti sudah sangat mendesak, apalagi dengan situasi pandemi.